Otto Hasibuan, kuasa hukum TPN.
Bahwa permohonan yang kami ajukan cengeng dan salah kamar.
Kami dari Timnas Amin perlu menegaskan.
Sengketa yang kami ajukan.
01 ke MK.
Mengenai proses kecurangan Pilpres.
Sejak di MK, KPU.
Penggunaan PJ Kepala Daerah.
Yang menyalahi undang-undang.
Dan penyalahgunaan bansos sampai proses.
Pemilu karena proses yang curang dan bermasalah.
Kekuasaan tentunya akan mempengaruhi.
Hasil akhir di TPS dan KPU.
Tugas dan kewenangan MK.
Yang mempunyai dasar hukum.
Sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45.
Masuk kamar nggak keluar-keluar.